Halo, selamat malam. Panggung politik Indonesia satu pekan ini diwarnai oleh beragam peristiwa.
Yang menyedot perhatian publik, mulai dari polemik perpanjangan surat izin FPI, kebijakan anti radikalisme,
Alat pemerintah Jokowi yang dihujani kritikan juga oleh parlemen, hingga manuver politik Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan di reuni 212, termasuk juga curhatan presiden soal amandemen konstitusi hari ini.
Bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan tiga jurnalis senior yang akan membedah topik-topik politik terpanas.
Pekan ini dalam editorial view Layar Demokrasi.
Ya, seperti biasa memang atmosfer ruang publik kita minggu ini ramai dengan berbagai isu tadi.
Mulai perang terhadap radikalisme ala Jokowi.
Yang ditengarai.
Mulai merawat panggung politik untuk 5 tahun ke depan sampai tanggapan Jokowi terhadap isu amandemen konstitusi dan GBHN.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama tiga orang jurnalis senior dalam segmen Editorial View.
Ada Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior majalah Tempo.
Terima kasih Mas Bambang sudah hadir di CNN Indonesia. Ada.
Ada Bang Teguh Santosa, pemimpin umum RMOL Network.
Terima kasih Mas Teguh sudah datang.
Dan ini tuan rumah harus saya perkenalkan terakhir nanti.
Tapi saya mau tanya paling pertama nanti ya.
Kepala Peliputan CNN Indonesia TV.
Terima kasih Mas Revo. Sebelum kita akan berbincang mengenai topik-topik hangat.
Saya punya beberapa informasi pengantar.
Yang ramai adalah soal ini.
Jadi ini lagi zaman zamannya sertifikasi.
Tidak hanya halal haram, tapi majelis taklim juga katanya akan disertifikasi.
DPR mengecam tindakan Menteri Agama yang menerbitkan peraturan menteri tentang majelis taklim.
Yang wajib terdaftar atau tersertifikasi.
DPR menilai aturan ini terlalu berlebihan dan berpotensi menimbulkan.
Kegaduhan di masyarakat.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko meminta Menteri Agama.
Segera mengkaji ulang Permenak nomor 29 tahun 2019.
Tentang majelis taklim.
Menurut Dasko, aturan ini akan memicu gejolak di publik.
Dan berpotensi mengganggu kinerja pemerintahan Presiden Jokowi.
Ya, kalau menurut saya.
Menurut saya ya pribadi.
Sertifikasi majelis taklim itu terlalu berlebihan.
Itu kan sebenarnya banyak.
Untuk menjaga silaturahmi.
Kemudian pelajaran-pelajaran soal beragama.
Oleh karena itu mungkin kalau saya usulkan.
Supaya tidak terjadi gejolak.
Lebih baik Permendag itu.
Ditinjau kembali atau dikaji ulang.
Selain kritik tentang Permenak,
Tentang sertifikasi Majelis Taklim.
DPR sebelumnya juga mengkritik.
Langkah pemerintah yang menerbitkan.
Surat keputusan bersama atau SKB.
Tentang penanganan radikalisme.
Di aparatur sipil negara atau ASN.
Komisi Pemerintahan DPR menilai pemerintah.
Terlalu gegabah menerbitkan aturan tersebut.
Sehingga berpotensi mengekang kebebasan berpendapat ASN.
Surat keputusan bersama yang diteken 6 menteri.
Dan 5 kepala badan berisi aturan tentang penyebarluasan pendapat melalui media sosial.
Dan 10 jenis pelanggaran paham radikal oleh ASN.
SKB itu juga membentuk satuan tugas.
Penanganan anti radikalisme untuk ASN.
Ketua Komisi Pemerintahan Ahmad Doli Kurnia.
Mempertanyakan urgensi pemerintah mengeluarkan SKB itu.
Menurut Doli, pemerintah sebaiknya melakukan pendekatan dialogis.
Ketimbang mengeluarkan SKB yang berpotensi mengekang kinerja para ASN.
Sementara anggota Komisi 2 DPR dari Gerindra.
Sodik Mujahid menilai pengeluaran SKB tentang penanganan radikalisme kepada ASN.
Seperti kembali ke zaman Orba.
Sodik melihat pemerintah lebih mengutamakan tindakan represif.
Ketimbang penguatan intelijen dan dialog persuasif.
Untuk mengatasi radikalisme di kalangan ASN.
Iya, jangan sampai juga SKB 11 menteri itu juga akan mengganggu kinerja dari ASN.
Gara-gara ekspresinya itu terbatas gitu.
Kemudian yang kedua, ya masyarakat juga jadi terkungkung kan.
Gara-gara dia mengomentari positif misalnya sesuai dengan pandangan dia.
Yang sebetulnya mungkin itu.
Pandangan positif kebanyakan orang.
Itu menjadi kena masalah hukum juga gitu.
Oleh karena itu nanti ini kan baru ya.
PP-nya baru terbit, kemudian SKB-nya juga baru terbit.
Kami akan pelajari, kami akan dalami.
Dan kami nanti akan tanya dengan mitra kerja kami yang terkait dengan masalah itu.
Ya, ini sebuah tindakan represif. Bukan pendekatan psikologis.
Dan saya kira harusnya tidak usah.
Dengan pelembagaan formal ini.
Ya, cukup dengan penguatan intelijen.
Cukup dengan penguatan aparat keamanan.
Tapi intelijennya jangan seperti yang sekarang-sekarang.
Ketika terjadi penusukan, belum pencegahan, tidak ada pencegahan.
Tapi ketika sudah ada penusukan, cerita panjang, ya kan?
Oke, saya mau ke bapak-bapak ini.
Kalau kita bicara, saya mundur beberapa bulan ke belakang setelah sudah ditetapkan oleh MK sebagai presiden terpilih.
oke saya mau ke bapak bapak ini kalau kita bicara saya mundur beberapa bulan ke belakang setelah sudah ditetapkan oleh mk sebagai presiden tersebut
Yang kedua akan perang terhadap radikalisme.
Radikalisme. Nah, ini apakah ini dua kebijakan yang baru ini, Mas Rey?
Skb.
kalau seperti pria tersebut
Untuk memantau.
baru saja kita simpan kata kata dari y things
mungkin akan nggak jadi
Yang paling baru sertifikasi.
Majelis taklim katanya.
Ini dalam kerangka itu?
Anda lihat seperti apa?
Kalau kita lihat kan pemerintah.
Mengedepankan ini legal formal.
Sedikit-sedikit dengan hukum, hukum gitu.
Padahal kan sebenarnya.
Lebih baik dilakukan dengan cara dialogis gitu.
Jadi apakah perlu misalkan ke SKB?
Menteri tadi dikeluarkan misalnya.
Saya sepakat dengan.
Pak Sodik ya dari Gerindra.
Bahwa ini hal yang berlebihan.
Bahkan cenderung represif.
Penggunaannya itu nanti bisa di.
Ujung-ujungnya macam-macam nih.
Jadi potensi abuse-nya besar menurut
Yang dikhawatirkan seperti itu.
Kalau misalkan ada orang.
Dituding sebagai radikal.
Kemudian dia dipecat dari ASN.
Belum tentu kan.
Mungkin hanya sekedar bercelana cingkrang.
Ya kalau bercadar mungkin beda ya.
Atau berjenggot gitu.
Kemudian dia dikeluarkan dari.
Apakah bisa jadi akan seperti itu?
Karena akhirnya akan muncul stigma stigma kan.
Yang dikhawatirkan seperti itu.
Yang dinilai radikalisme.
Oleh pemerintah itu.
Itu kan masuknya juga dengan cara kultural.
Tidak dengan cara
dengan cara pemaksaan
Atau dengan cara caranya kan.
Dia lewat cara-cara yang.
Menanganinya pun juga tidak mesti.
Harus dengan cara-cara.
Bagaimana sesuatu yang dianggap radikal itu.
Bisa masuk dan mewabah ke mana mana.
Dianggap itu karena dengan cara-cara yang Artinya kan pemerintah.
Sehingga banyak disukai orang.
Bisa jadi seperti itu kan.
Dan memang rata rata seperti itulah.
Artinya memang selama ini.
Pemerintah mungkin lupa.
artinya memang selama ini
Atau mungkin luput lah.
Dalam melakukan pendekatan pendekatan kultural.
Terhadap warga negaranya.
Sehingga warga negaranya itu diasuh oleh.
Paham paham yang lain.
Yang saat ini mungkin dianggap.
Mungkin ini udah terlanjur.
Jadi kita ini sebagai pemadam kebakaran.
Ini bentuk concern yang pas.
Apa enggak pemerintah soal radikalisme?
Ya, menurut saya lebay lah ya pemerintah.
Pertama, kata radikalisme itu sendiri.
Sudah problem.
Kalau kita mau bilang radikal.
Pemikiran Menteri Pendidikan Nadiem.
Tentang mau membuat sekolah.
Orang umur apa S3.
Dalam umur 18 itu pemikiran radikal gitu.
Masa mau kemudian ditangkap?
Jadi pertama kita definisinya dulu deh.
Kalau saya lebih suka mengatakan.
Ini sebetulnya semua tindakan yang.
Artinya memaksakan.
Kehendak, kalau perlu menggunakan kekerasan.
Jadi kalau menurut saya.
Kelompok ISIS itu fasis Islam gitu loh.
Ada Ku Klux Klan tuh fasis Kristen gitu loh kan.
Ada juga fasis komunis ada juga.
Tapi nggak bisa dilawan dengan fasis sekuler.
Ini kan kalau orang Islam bilangnya takfiri.
Itu fasis Islam.
Jadi menurut saya, dan itu jelas.
Jadi saya lebih suka daripada pakai.
Pakai aja kata pemikiran fasis itu dilawan.
Tapi kan pemikiran fasis itu kan nggak populer di masyarakat sehingga.
Bisa dipopulerkan dalam waktu sebentar lah itu.
Tapi concern pemerintah soal radikalisme agama.
Yang kemudian diterjemahkan lewat peraturan peran tadi.
Saya ngelihat justru.
Kenapa saya mengatakan ini lebih fasis?
Karena saya lihat cara-cara yang melawan pemerintah ini.
Kalau nggak hati-hati, itu cara-cara fasis.
Dan yang memberi pengertian ini benar atau enggak itu hanya pemerintah.
Itu kan sama aja sekarang pemerintah seolah olah mempunyai monopoli.
Mengatakan yang benar dan nggak salah.
Enggak, pemerintah itu menjalankan undang-undang.
Undang-undang kita bikin bersama.
Masalahnya 20 tahun reformasi kita masuk ke dunia alam demokrasi.
Mas Teguh, kenapa?
Kok sepertinya agak mundur.
Kalau Mas Bambang bilang ini fasis.
Ini cara-cara memonopoli kebenaran ini.
Ini kan zaman old sekali.
Apa yang menyebabkan?
Takfiri dilawan dengan takfiri pemerintah.
Itu dia, apa yang menyebabkan proses yang harusnya semakin demokratis.
Itu bisa masuk ke pakai format dan resep.
Yang lama gitu maksudnya?
Kalau saya melihatnya ini.
Kegambangan pemerintahan baru untuk menentukan skala prioritas, Mas.
Jadi kan ada istilah golden period.
Ini kan golden period.
Tadi kan sudah disebutkan tuh, yang pertama sektor ekonomi.
Kemudian ada tambahannya yang disentuh tadi tuh.
Nah, fokusnya ke situ saja.
Saya kira itu jauh lebih mengancam dan jauh lebih membahayakan.
Daripada urusan urusan yang kita sedang bicarakan ini.
Ini kan tema lama.
Tadi kita ngomong di luar ini tema lama.
Udah selesailah bahwa Islam kompatibel dengan demokrasi, itu sudah tema lama.
Tapi apa yang ada di kepalanya pemerintah?
Sehingga kemudian radikalisme jadi musuh utama gitu.
Selain penghambat investasi.
Dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Kami masih akan membahas.
Mengenai strategi pemerintah untuk melawan radikalisme ini.
Kami akan segera kembali.
Kembali ke Mas Teguh, tadi Anda katakan.
Budi, ngapain sih topik ini lagi?
Ini topik yang nggak penting.
Banyak yang lebih penting.
Ekonomi misalnya menghadapi tahun depan resesi.
Tapi kan problemnya pemerintah.
Mengatakan dengan sangat jelas.
Dan diterjemahkan dalam kebijakan perangnya terhadap radikalisme.
Apa yang membuat
Kenapa radikalisme gitu?
Yang jadi PR utama.
Di kepala mereka.
Persoalan ekonomi jauh lebih serius.
Daripada persoalan radikalisme yang diciptakan tadi.
Pemerintah lebih khawatir sebetulnya.
Bahwa mereka tidak bisa.
Memperbaiki sisi ekonomi.
Menutupi situasi yang mereka sedang kerjakan ini.
Ya mereka mesti kasih satu hal dulu.
Untuk kita bicarakan.
Sambil mereka saya nggak tahu.
Bagaimana nanti Sri Mulyani CS mencari jalan keluar gitu.
Kata lain ini menutupi problem ekonomi yang lebih besar gitu.
Kalau sekarang kita kan hari ini kita disuruh untuk menimbang.
Mana lebih penting?
Ya, isu radikalisme atau isu yang lain.
Tadi saya sudah katakan.
Kelihatan sedang gampang untuk memilih fokus.
Mestinya kan di golden period ini.
Pekerjaan real saja yang difokuskan.
Masa sih Mas Bambang isu radikalisme nggak penting sekarang?
Kalau menurut saya sih.
Berapa sih korban radikalisme di Indonesia sekarang?
Yang disebut pemerintah radikalisme gitu kan.
Kalau menurut saya lebih gawat tuh.
Sektor ekonomi ya.
Karena sebetulnya menghadapi problem ekonomi sekarang di Indonesia itu.
Apa saja yang selama ini diidentifikasi pemerintah sebagai radikal misalnya?
Itu bukan jadi problem sosial yang.
Cukup mendesak dan cukup menggerogoti.
Katanya sudah masuk ke tentara.
Sudah masuk ke pemerintah.
Sudah masuk ke BUMN.
Profesor Mahfud bilang sekolah-sekolah banyak banget katanya guru-guru yang begitu.
Problem bahwa kita semakin tidak toleran.
Karena ada aliran-aliran itu betul.
Tapi itu melawannya justru ya.
Terus terang ya saya bilang.
Kalau Pak Jokowi menganggap masalah itu masalah.
Problemnya lebih di pendidikan dan kebudayaan.
Tidak diangkat misalnya pejabat-pejabat menteri misalnya atau.
Apa yang di bidang pendidikan dan kebudayaan.
Yang akan mengatasi masalah ini.
Maksudnya Anak saya pribadi ya.
Anak saya pribadi ya.
Dari TK sampai SMP dia sekolah Islam.
SMA masuk sekolah negeri.
Jauh lebih radikal Rohis di sekolah negeri.
Waktu dia di sekolah Islam.
Kalau kita pakai kata radikal seperti itu.
Jadi problemnya itu.
Di pendidikan dan kebudayaan.
Kalau betul-betul mau melawan.
Satu aliran yang membuat kita menjadi takfiri.
Tidak toleran.
Bukan mengatur majelis taklim dan.
Itu sih ibaratnya membersihkan sungai dari hilir.
Jadi dibersihin kapan pun kalau hulunya kotor.
Kenapa pakai strategi hilir?
Yang kata kita semua mungkin di sini sepakat.
Itu nggak terlalu ngefek gitu.
Ya itu yang kita pertanyakan tuh. Iya, analis.
Bagaimana mereka menumbuhkan nasionalismenya itu.
Itu kan lewat persuasi.
Lewat film gitu.
Ya, kalau itu kan ya ultranasionalis.
Nggak, maksudnya kan?
Dia kan mengislamkan Indonesia melalui wayang orang.
Melalui budaya, bukan dengan perang.
Tapi itu kan mungkin apologinya itu kan dalam kondisi semua damai.
Ini katanya sudah kankernya stadium 4 katanya Mas Teguh.
Apakah ini sebenarnya format atau strategi ketika pemerintah mengeluarkan
Perpu Ormas, undang-undang Ormas yang baru yang kemudian menghabisi HTI.
Apakah ini karena mungkin dianggap sukses?
Ini kemudian direformulasi lagi dengan banyak kebijakan.
Juga belum dibubarkan.
Udah dong, udah dinyatakan nggak resmi, udah.
Yusril kan punya pandangan lain soal itu.
Ya, tapi maksudnya secara resmi sudah dibubarkan.
Apa ini membicarakan sesuatu menurut saya.
atau memberikan sesuatu menurut saya
Yang sebetulnya kita bisa letakkan sebagai fokus berikutnya.
Karena ketidakpuasan itu kan.
Jadi misalnya kita lihat 212 tadi ya.
Ini mau kita anggap sebagai protes sosial.
Kita bisa anggap sebagai kebangkitan Islam radikal.
Dalam konteks radikal yang dipahami oleh pemerintah.
Kita juga bisa anggap ini sebagai potensi yang dimiliki oleh rakyat.
Bagaimana rakyat bisa mengorganisasi diri serapi itu.
Kita mau lihat dari angle yang mana.
Kalau menurut saya.
Ini memang nggak lebih penting daripada upaya untuk menyelesaikan perdebatan.
Yang membuat hal-hal seperti itu muncul.
Kegagalan pemerintah di sektor ekonomi real.
Ini kan bisa muncul.
ekspresinya ya bisa dimulai
ekspresinya bisa dimulai
Ekspresinya ya bisa dimunculkan oleh orang yang tiap hari memang pakai jenggot.
Ekspresi ketidakpuasan bisa dimunculkan oleh orang yang tiap hari pakai celana cingkrang.
Tanpa dia harus mengafiliasikan dirinya dengan kelompok apalah gitu.
Syariah segala macam.
Tapi ketika dia muncul.
Sebetulnya adalah protes sosial terhadap kegagalan pemerintah.
Bayangkan aja tuh.
Berapa ribu ton beras yang mau dibakar itu.
Karena kemarin kita main impor-impor segala macam.
Nah, orang protes.
Yang protes misalnya sehari memang dia pakai jenggot.
Masa kemudian gara-gara dia pakai jenggot.
Padahal dia protes karena pemerintah menurut dia gagal.
Artinya ini berpotensi.
Tadi seperti kata Mas Revo.
Wewenangnya sangat besar.
Meskipun kata Prof Mahfud.
Ya kalau nggak suka kan ada PT UN,
Ada segala macam.
Ada mekanisme hukum untuk bisa membela diri gitu.
Menurut Anda sudah cukup?
Ya, maksud saya ini.
Udahlah, fokusnya kita benerin saja.
Hal-hal yang memang dibutuhkan oleh rakyat.
Apa sih yang dibutuhkan oleh rakyat?
Coba BPS lagi berantakan nih.
Itu rakyat butuh.
Harga yang terjangkau.
Selagi hal-hal basic ini tidak terpenuhi.
Maka ekspresi kekecewaan akan tampak.
Dan itu berpotensi. Nah, yang
nah yang paling nyebelin kan
Begitu orang memprotes.
Kenapa kita nggak semakin baik?
Kemudian dikasih stempel.
Dulu stempelnya ekstrim kiri.
Gus stempelnya ini.
Maksud saya begitu.
Sudah terjadi KPK.
Padahal yang disebut sebagian anggota Taliban itu.
Agamanya Hindu dan Kristen coba.
Tapi karena yang kebetulan ada yang pakai celana.
Menurut Anda ini kan sudah.
Suka tidak suka.
Mau tidak mau.
Ini sudah apply gitu kan.
Ini sudah mulai berjalan.
Tapi saya mengharap mungkin ada Menko Polkamnya.
Pak Mahfud mungkin lebih bijak lah.
Dia paham lah soal itu.
Karena menurut saya.
Kita nggak perlu aneh-aneh yang baru kok.
Bayangin di Papua.
Ini saya baca di Jakarta Post hari ini.
Anak bisa dibawa ke pengadilan anak muda.
Karena ketika polisi gerbek ke rumahnya.
Di kantongnya ada pisau kecil.
Punya pisau gitu bisa.
Mau sekarang mau didakwa oleh jaksa dengan berapa?
Justru menurut saya.
Kegiatan berlebihan seperti itu.
Yang membuat pemberontakan di Papua akan semakin kuat. Sama.
Sama seperti peraturan.
Kalau itu dilakukan di Indonesia.
Apa yang terjadi Papua.
Bisa melebar ke mana-mana.
Potensi abuse-nya apa Mas Bambang?
Dalam konteks demokrasi dan kebebasan ya.
Ya itu tadi.
Mungkin dia senang pakai jenggot.
Tahu-tahu langsung difitnah.
Padahal dia nggak merasa bersalah.
Ya itu kayak dulu apa.
Karena penampilan fisik.
Lalu pemerintah memperlakukan takfiri kepada orang itu.
Oh, seperti dipetruskan dengan versi beda gitu.
Atau dilaten komuniskan gitu.
Menurut saya ini justru akan membuat.
Perlawanan terhadap pemerintah.
Ibaratnya orang yang tadinya tidak anti pemerintah.
Jadi anti pemerintah.
Padahal kan saya ya.
Orang yang pakai jilbab jogging juga banyak kok.
Iya, Mas Revo bagaimana?
Harus begitu.
Ini backfire, justru malah pemerintahan Jokowi makin dibenci.
Bahkan oleh orang-orang yang misalnya moderat gitu.
Yang paling membahayakan kan artinya.
Pemerintah itu menutup diri pada kritik.
Ketika ASN-nya atau aparatur sipil negara itu.
Lewat media sosial.
Dan kebetulan orangnya berjenggot misalnya seperti itu.
Itu kan langsung bisa di stempel.
Emang boleh ASN kritik pemerintahnya?
Standar etiknya boleh?
Karena apa yang melarang dia mengkritik pemerintahnya?
Misalnya Anda dibayar pemerintah, Anda digaji oleh negara misalnya gitu.
Dia pegawai di Kemendikbud.
Kemudian dia mengkritik.
kemudian dia mengkritik
Mafia migas di Pertamina.
Atau dia mengkritik kebijakan di Kementerian Energi.
Apakah itu dilarang? Pertanyaannya seperti itu.
Walaupun ini memang.
Karena dia kan mengkritik.
Sebenarnya kan semua hak warga negara itu boleh mengeluarkan pendapatnya.
Mengkritik terhadap pemerintahnya. Oke.
Yang juga banyak kritik dan pro kontra tadi.
Ya, kalau bicara radikalisme, kalau kata Mas Teguh.
Aduh Budi, banyak yang lebih penting, ekonomi ini di depan mata.
Masalahnya yang diomongin oleh pemerintah itu.
Jadi kebijakan baru-baru ini.
Yang juga masih pro kontra maju mundur adalah.
Selain penanganan radikalisme, kebijakan pemerintah.
Soal perpanjangan izin FPI.
Juga jadi polemik di masyarakat.
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.